Ya, harapan untuk kehidupan yang lebih untung di tahun baru Imlek selalu jadi impian setiap masyarakat keturunan Tionghoa.
Untung atau cuan jadi indikator bagi keberhasilan sebuah usaha.
Namun di balik cuan yang diraup pedagang di petak 9, ternyata kebanyakan perputaran uang ini masih berasal dari produk impor.
Saya ajak Anda menelusuri jantung pecinan kota Jakarta berikut ini.
Angpau menjadi tradisi yang harus selalu ada dalam perayaan Imlek.
Namun kita tidak bisa pungkiri bahwa keturunan Tionghoa menguasai berbagai sektor usaha yang ada di Indonesia.
Ekonomi kita pun dan juga para pedagang yang ada di petak 9 pun ketularan cuannya.
Permintaan atau demand terhadap ornamen-ornamen menjelang Imlek meningkat.
Tapi yang jadi pertanyaan, apakah di tengah meningkatnya demand atau permintaan terhadap ornamen-ornamen Imlek ini,
Juga dibarengi dengan produk-produk lokal atau dalam negeri yang memadai.
Atau justru harus impor lagi?
Kita akan temukan jawabannya selengkapnya.
Perayaan Imlek tentunya tidak lepas dengan ornamen-ornamen Imlek yang kebanyakan berwarna merah.
Karena bagi masyarakat etnis Tionghoa warna merah itu artinya membawa hoki begitu.
Dan juga tentunya elemen babi tanah ini yang menjadi simbol babi tanah di tahun 2019 ini.
Kita akan tanya dengan pedagang di sini seberapa besar peningkatan omset di perayaan Imlek tahun ini.
Selamat pagi, Bu.
Saya mau tanya, ini peningkatan omset untuk tahun baru Imlek tahun Babi Tanah ini bagaimana?
Ya lumayan lah, lumayan bagus ya.
Kalau dirupiahkan itu berapa? Ya.
Ya itu yang udah saya bilang tadi ya 10 juta dapat.
Juta dapat per hari. Biasanya kalau hari-hari biasa?
Hari biasa ya 5 juta, 6 juta.
Jadi lumayan sampai hampir 50% begitu peningkatan omsetnya.
Nah, saya mau tanya juga untuk barang-barangnya ini sendiri kebanyakan distributor atau suppliernya itu.
Dari dalam negeri.
Atau justru produk impor, Bu?
Dari impor dari luar.
Berdasarkan data BPS, defisit neraca dagang sepanjang tahun 2018 menjadi yang terdalam sepanjang sejarah.
Penyebabnya bukan lain karena impor yang terus melambung.
Nilai impor sepanjang tahun 2018 mencapai 188,63 miliar dolar Amerika Serikat.
Sementara realisasi ekspor sebesar 180,06 miliar dolar Amerika Serikat.
Sehingga defisit dagang mencapai 8,57 miliar dolar Amerika Serikat.
Kue keranjang ini harus ada dalam perayaan Imlek.
Katanya dengan ada kue keranjang ini bisa membawa berkah ke dewa dan juga struktur yang lengket bisa melengketkan rezeki juga.
Nah, apakah penjual kue keranjang juga mendapatkan rezeki yang tinggi di Imlek 2019 ini?
Koh, mau tanya bagaimana peningkatan omset penjualan kue keranjang di tahun 2019 dibandingkan dengan tahun lalu 2018?
Hampir sama ya, stabil.
Sama tahun yang lalu stabil lah.
Berarti untuk kue keranjangnya sendiri, untuk satu kue keranjang atau per kilogramnya dijual berapa kok?
Dari sekitar harga yang 40 kalau saya ya, tapi yang lain-lain mungkin di toko lain ada yang lebih murah, ada yang lebih tinggi.
Kalau saya dari 40 sampai 55.
Nah, ini yang paling penting juga yang saya mau tanya, kue keranjang ini suppliernya dari dalam negeri atau impor nih kok?
Dalam negeri. Dari dulu saya nggak, setahu saya nggak ada yang impor kalau kue keranjang.
Pemerintah melalui
Impor nomor 22 memberlakukan pembatasan impor terhadap 1.147 barang konsumsi untuk menekan gejolak impor.
Hal tersebut sempat menuai buah positif.
Hal tersebut menjadi sedikit angin segar bagi perekonomian Indonesia.
Namun, ekspor kembali menipis karena situasi global yang mulai pesimis.
Menteri Keuangan Sri Mulyani pernah menyebut bahwa defisit neraca dagang.
Masih harus menghadapi tantangan eksternal, terutama dari Tiongkok, negara tujuan ekspor dan impor terbesar bagi Indonesia.
Namun dalam perayaan Imlek, jumlah permintaan jeruk impor berwarna oranye kemerahan dari Tiongkok masih tetap tinggi.
Kenaikan omset secara langsung dirasakan oleh pedagang di Petak.
Jeruk jelang Imlek ini gimana?
Kalau perharinya keuntungan yang didapat berapa sih, Mas?
Ya sekitar ada 2 atau 3 juta per harinya.
Oke, untuk harga jeruknya sendiri ini.
Ada variasi, ada yang isi 20 dari harga 200, dari yang isi 40 dari harga 2,5 sampai harga yang paling tinggi nih, 280 isi per.
Oke, ini kan jeruknya impor nih Mas, dari supplier atau distributornya sendiri, ada kenaikan harga nggak sih?
Tidak jauh dari Pasar Petak 9, saya juga sempat memantau bagaimana cuan yang didapatkan oleh distributor ornamen-ornamen Imlek di Pasar Asemka.
Pusat grosir yang jadi salah satu distributor utama bagi barang-barang yang dijual oleh pedagang-pedagang seperti di Petak 9.
2 bulan sebelum Imlek, ornamen Imlek impor ini sudah laris terjual ke pedagang yang berasal dari luar Jakarta.
Salah satu distributor mengatakan mendapatkan keuntungan hingga 50 juta per hari dari penjualan pernak-pernik Imlek yang diakui semuanya berasal dari negeri tirai bambu.
Barang yang dipesan paling banyak, apalagi kalau bukan lampion yang dijual dengan rentang harga Rp50.000 hingga Rp250.000 per buah.
Disusul amplop, angpao, dan berbagai gantungan bergambar babi tanah.
Imlek jadi momentum yang tepat bagi industri kecil dan menengah untuk mendulang cuan.
Perputaran uang pada saat Imlek pun melonjak tajam.
Tanpa kita sadari, perputaran uang dari mulai produsen, distributor, hingga konsumen, semuanya menyumbang andil dalam perekonomian Indonesia.
Tercatat dalam neraca dagang hingga menjadi patokan untuk resistensi dan juga kompetensi produk-produk dalam negeri.
Bukan hanya soal mendulang cuan saat perayaan-perayaan hari besar seperti Imlek.
Tapi juga bagaimana kita bisa menjadi tuan dengan produk-produk dalam negeri sendiri.
Aldi Hawari, Fadli Julian, CNN Indonesia.